Ya, terhenti tadi ketika Mbak Lisa katakan soal titik lemah di manusia.
Ada secara hipnosis ya, Mbak Lisa ya.
Nah, tombol panasnya tadi kalau kasus Demi Miles, Pak.
Kalau kasusnya muncul keraton-keraton, Sunda Empire dan lain sebagainya.
Itu Mbak Lisa, kalau kita yang di luar mungkin ngeliatnya ini apa ya orang-orang ini kenapa gitu.
Nah, apa tuh Mbak secara psikologis itu sebetulnya apa, ilusi kah atau apa?
Kita menyebutnya sebagai halusinasi gitu.
Tapi kan apakah iya?
Bahasa anak sekarang halu gitu ya.
Halu gitu kan bahasa zaman kerennya gitu kan.
Nah, si halu berjamaah ini kan kayaknya masa iya sih halu semua gitu kan.
Nah, kalau saya sih ngelihatnya memang kan di satu sisi si dalam tanda kutip kerajaan ini menawarkan ada kekayaan juga.
Jadi memang dia menyentuh keinginan kita untuk cepat kaya nih, ini satu.
Yang kedua, dalam kondisi perubahan dunia yang lagi bergejolak seperti saat ini.
Tiap orang tuh kayak punya memerlukan akar secara psikologis.
Jadi kayak kita, ini akarku di mana nih?
Nah, ketika kemudian diiming-imingin status, ada gelar, ada wah kayaknya tiba-tiba punya.
Di antara ketiadaan, Toto ditawarkan menjadi gelar apa gitu.
Kan kalau yang di Purworejo itu tiba-tiba ada yang berapa menterinya, berapa jenderal gitu.
Nah, yang tadinya nggak jadi apa-apa, toto jadi menteri gitu.
Nah, itu kan sesuatu yang dibutuhkan juga sama individu bahwa ada itu kita bahwa manusia, setiap manusia yang hidup.
Itu membutuhkan rasa berguna, rasa ada, rasa diakui di lingkungannya.
Nah, ini yang ditawarkan sama mereka, tidak hanya kekayaan tapi juga pengakuan bahwa sebagai individu saya eksis loh.
Tapi kok seolah mudah sekali orang kemudian ikut begitu dengan halusinasi yang tadi menjadi empire state lah apa.
Nah, biasanya yang kayak gitu tuh nggak, kita ngeliatnya tuh kayaknya mudah.
Padahal mungkin prosesnya dia sudah menawarkan pada ratusan ribuan orang.
Seperti kalau kita menghipnosis dalam tanda kutip balik lagi ya, gendam-gendam itu.
Itu mungkin dalam sehari dia telepon banyak orang gitu, tapi yang kena ya 5-10 orang gitu.
Nah, ini mungkin juga demikian. Nah, awalnya itu susah, tapi ketika masanya makin terkumpul.
Nah ini masa ini kan orang loh, udah ada 50 orang kok, kenapa nggak ngikut ya, berarti dipercaya kali ini.
Terus ketika makin banyak tentunya makin berkibar dan makin dipercaya buat orang lain.
Lebih banyak merekrut.
Pak Sigit, bagaimana Anda melihat soal fenomena muncul?
Munculnya kerajaan-kerajaan palsu ini apa Pak Sigit secara sosial ya. Anda
Anda sedih apa gimana melihat keadaan ini?
Iya, ini sedih tapi juga tertawa juga.
Jadi kalau kita lihat memang sekarang ini perubahan itu begitu cepat ya, Mas ya.
Dan orang yang bisa ikut serta di dalam proses perubahan itu rata-rata adalah orang yang menguasai teknologi dan orang yang memiliki modal.
nah ada sekelompok orang yang berpengalaman dengan teknologi dan orang yang memiliki modal
Yang tidak memiliki teknologi, tidak mampu menguasai teknologi dan tidak bisa menguasai modal.
Lalu mereka kemudian ingin naik status, ingin naik kelas.
Mendapat jabatan tadi yang dikatakan oleh Mbak Lisa misalnya.
Bisa seperti itu. Tapi yang jelas yang ingin mereka raih pertama-tama adalah prestis.
Supaya mereka di mata orang lain itu dianggap, diakui.
Nah, lalu mereka memanfaatkan apa?
Biasanya saluran yang dimanfaatkan untuk hal hal seperti ini agama dan tradisi.
Kalau agama seperti kasus kasus yang sudah sudah itu akan mudah dipatahkan.
Karena begitu diperiksa oleh MUI, bahwa MUI mengatakan ini aliran sesat.
Maka kemudian polisi bergerak dan Menangkap, selesai. Selesai.
Lalu mereka memanfaatkan apa? Sekarang memanfaatkan tradisi.
Tradisi dengan membangkitkan kejayaan masa lalu.
Ke feodalisme bahwa mereka memiliki sejarah masa lalu yang gilang gemilang gitu katakanlah.
Pakai untuk menghipnotis atau untuk menyentuh emosi mereka, memobilisasi mereka.
Supaya mereka ikut serta di dalam kemauan si aktor ini, si tokoh ini.
Dan ternyata ratusan orang mau terjerat ke situ.
Maka ratusan orang ini dijanjikan akan ada punya perubahan.
Perubahan kesejahteraan, perubahan pangkat, perubahan.
Mereka punya harapan lah, harapan akan adanya perubahan.
Kelak kalau mereka mengikuti apa yang dimaui oleh aktor ini.
Lalu seperti kasus kasus yang sudah sudah.
Di dalam gerakan agama, mereka mau mengeluarkan uang jutaan rupiah.
Untuk membeli status ini.
Bentuk loyalitas. Betul.
Dan ini terus bermunculan bermunculan ya.
Sejak satu kemudian ada lagi, ada lagi, ada lagi Pak Sigit.
Seperti apa. Di lokasi berbeda-beda bahkan.
Iya, mereka di.
Aktornya ini pinter.
Dengan memanfaatkan tradisi.
Membangkitkan kultur feodalisme tadi.
Dengan begitu maka sebenarnya mereka merasa terhindar dari benturan massa.
Kalau agama, maka akan mudah terjadi gesekan massa.
Akan segera didatangi masa kemudian terjadi penangkapan oleh polisi.
Tapi dengan memanfaatkan tradisi.
Di daerah yang dalam tanda kutip terjadi kekosongan kekuasaan feodalisme.
Purworejo umpamanya, Blora umpamanya, Sunda Empire, dan kemudian Klaten kemudian.
Yang dalam tanda kutip.
Tidak dikuasai oleh kerajaan-kerajaan.
Ini nggak dikuasai oleh kerajaan Solo.
Nggak dikuasai oleh kerajaan Jogja.
Dan nggak dikuasai oleh kerajaan mana pun.
Para pengikutnya punya silsilah masa lalu.
Untuk dihidupkan kembali.
Mereka mau menjadi bagian dari kerajaan.
Dengan menyetor uang sekian juta.
Nah, itu yang terjadi.
Oke, oke, Mbak Lisa, artinya kalau tadi Pak Sigit katakan ini kan bisa dari faktor tradisi dan juga agama.
Misalnya instrumennya itu ya, toolsnya itu begitu.
Artinya kalau kita lihat kembali ke konteks masyarakat kita ya begitu ya.
Atau kita sebagai masyarakat Indonesia, tentu kan ini tradisi dan agama jadi satu hal yang melekat ya.
Artinya cukup rentan atau bagaimana kita mudah terhipnosis dengan tools tadi itu?
Ya kan ini kayak koin dua sisi ya.
Segala hal dalam hidup kita tentunya koin dua sisi.
Ada baiknya, ada buruknya gitu.
At the end of the day, dua hal yang tadi disebut Pak Sigit adalah akar kita.
Gitu kan. Itulah.
Warga Indonesia gitu kan.
Memang Indonesia kental dengan tradisi dan juga keagamaannya.
Itu memang akar kita.
Nah, di zaman yang seperti saat ini.
Di mana balik lagi tadi tekanan hidup.
Terus mulai pada individualis, sikut-sikutan.
Terus yang kayak gitu-gitulah, egoisme makin meningkat.
Kita tuh kayak lagi bingung, ini akarnya ke mana sih?
Gitu. Jadi kayak kita biasanya yang mengakar dengan kuat gitu kan.
Silaturahmi akrab gitu.
Tiba-tiba tahu-tahu kayak akarnya kecabut dan kita lagi secara membabi buta itu mencoba mencari akar kita lagi gitu kan.
Karena bagaimanapun juga balik lagi.
Yang tadi makhluk hidup nyari keamanan tuh, kenyamanan.
Nah, ketika kemudian ada yang menawarkan seperti itu.
Terus para aktornya juga seperti tadi kata Pak Sigit bilang.
Pinter banget nih mencari kosongan yang selah-selah masuk di mana.
Bukan bagian dari kerajaan Jogja, bukan dari Solo.
Wah, ini bisa masuk nih.
Nah, itu kayaknya menjadi magnet tersendiri.
Jangan-jangan memang apalagi memang mungkin beneran orang Purworejo.
Beneran orang Sunda gitu.
Yang di mana tadinya bukan siapa-siapa.
Terus ketakutan nggak jadi.
Siapa-siapa sampai meninggal.
Tahu-tahu ada yang menawarkan iming-imingin seperti ini.
Itu kayak kasih kekosongan pada akar yang kecabut ini nih gitu.
Tapi kalau kita lihat kan seolah jadi kayak memutarbalikan logika begitu ya.
Iya, nah oleh karena itu kan biasanya ketika sama aja.
Ketika kita terpepet sesuatu, kadang-kadang tuh logika ngilang.
Gitu. Bahkan sama halnya dengan sesimpel gitu ya.
Ada anak kecil kejepit mobil yang kalau kita pakai logika ibu.
Kalau ibunya pakai logika itu pasti nggak bisa ngangkat mobil.
Tiba-tiba Toto ketika nggak ada logika dia kuat aja ngangkat mobil gitu dan menarik anaknya.
Karena di titik itu logikanya udah nggak jalan.
Jadi dia punya drive yang kenceng banget hanya untuk menyelamatkan anaknya.
Begitu pula masyarakat sekarang ketika mereka merasa bahwa mereka.
Kok hampir punah ya rasanya ini mau di mana nih gitu.
Nah, tiba-tiba ya logika kayak udah nggak jalan.
Ada yang nawarin ini, kayaknya enak ya di situ.
Ya udah deh kita coba yuk yuk gitu.
Tidak hanya untuk diri sendiri, tapi mungkin dia berpikir ikut bisa menarik keluarga keluarga anggota terdekatnya.
Oke, baik. Mas Sigit, menarik ya, ada tambahan dari Anda ketika kita menjelaskan.
Secara sosial ini gimana nih tataran sosial kita, Mas?
Saya tambahkan, masa yang direkrut oleh para dalam tanda kutip para raja ini, gitu kan.
Ini adalah masa yang memang diyakinkan bahwa era kemarin itu kan memang era yang sangat riuh.
Dengan benturan soal agama, soal etnik gitu ya Mas ya.
Dengan benturan soal politik.
Dengan situasi ekonomi yang begitu dianggap oleh.
Dalam tanda kutip raja ini tidak menentu.
Dan Raja ini kemudian membangkitkan emosi massa.
Merekrut mereka dengan mengatakan mari kita kembali ke jati diri kita.
Kembali ke identitas kita.
Nah, kenapa gitu ya? Karena soal agama, soal etnik, soal apa itu.
Ekonomi yang kemudian menjadi pendorong konflik yang muncul rame sekali.
Ini disikapi oleh mereka itu sebagai.
Tercerabutnya identitas kita, tercerabutnya akar kita.
Sehingga kita perlu kembali ke akar.
Nah, ini diyakini oleh para pengikutnya sebagai solusi yang jitu.
Untuk mengatasi masalah yang mereka hadapi.
Betul. Jadi kejayaan masa lalu ingin dihidupkan kembali.
Dulu ketika raja-raja ini hidup, nggak ada persoalan agama, nggak ada persoalan ekonomi.
Nggak ada persoalan dan macam macam mereka melakukan itu.
Maka ini yang mereka kemudian memperoleh legitimasi.
Mereka mau mendukung, mereka mau mengeluarkan uang.
Mereka mau dalam tanda kutip adalah fight, apa itu, taat.
Obey kepada si dalam tanda kutip raja.
Raja dan ratunya ini begitu ya.
Tapi Pak Sigit begini, ini kan terjadi di beberapa daerah ya.
Apakah model seperti ini memang rawan menyentuh masyarakat di daerah?
Atau kemudian kalangan urban juga sebetulnya bisa saja atau gimana sih Pak?
Kalau karang urban, kalau tradisi kalangan urban.
Agak apa ya?
Agak jauh mungkin ya. Jauh.
Kalangan urban itu yang paling mudah dimobilisasi dengan agama.
Karena kalau tradisi nyaris di kota-kota itu tradisi sudah habis, Mas.
Tapi kalau di kota kota kecil tradisi itu masih begitu kuat.
Membangkitkan tradisi, menghidupkan kejayaan masa lalu itu.
Mereka cerita-cerita kehebatan masa lalu itu mereka masih kuat.
Karena apa? Budaya mereka sama.
Itu kalau di kota katakanlah Jakarta.
Belakang kulturnya beda-beda.
Satu-satunya kekuatan untuk mengikat mereka ya hanya agama.
Jadi kalau menurut Mbak Lisa, ini motifnya sebetulnya ketika banyak yang ikut begitu.
Kerajaan-kerajaan palsu ini apa?
Apakah kemudian motif ekonomi atau pengakuan tadi yang Anda katakan?
Kalau dalam kasus seperti ini sih buat saya banyak faktor yang terlibat gitu kan.
Ya memang mereka mencari si akar itu.
Mereka mencari pengakuan gitu kan.
Sama tentunya adalah iming-iming bahwa hidup akan lebih makmur.
Jadi ya hal-hal tersebut ketika ketemu.
Semua kayak arsiran gitu, ketemu semua ya jadi, wah udah selesai.
Pak Sigit, untuk mengerem hal-hal seperti ini atau penipuan-penipuan seperti ini di tengah masyarakat.
Karena ini kan kemudian muncul satu, muncul kemudian terbuka yang lain-lain.
Kita tadi nggak tahu sebetulnya.
Oh, ternyata ada.
Bukan tidak mungkin kemudian ke depan juga akan hal yang sama.
Apa ya, secara masyarakat kita, secara sosial kita seperti apa untuk bisa mengerem hal hal seperti ini, Pak?
Yang pertama ya masyarakat itu harus mewaspadai.
Bahwa semua bentuk bujukan.
Bukan yang irasional seperti ini.
Tidak ada tempat di era keterbukaan sekarang ini. Gitu.
Jadi masyarakat harus mengkonfirmasi apa yang terjadi dengan tokoh tokoh formal.
Kalau masyarakat tidak mau berinteraksi dengan tokoh tokoh formal.
Menanyakan ini dengan tokoh-tokoh formal, katakanlah kepala desa, camat dan sebagainya.
Maka semuanya masyarakat mengambil keputusan sesuai dengan logika yang ditanamkan oleh para aktor itu.
Jadi apa yang dilakukan?
Pertemuan pejabat dengan rakyatnya itu sangat diharapkan secara rutin.
Kepala desa dengan rakyatnya, camat dengan rakyat, bupati dengan rakyat, itu sangat diharapkan.
Supaya apa? Supaya tidak terjadi kekosongan kekosongan yang ada di masyarakat.
Sehingga logika yang bekerja adalah logika mereka sendiri.
Bukan logika yang dibangun dari kekuasaan formal.
Satu lagi Pak Sigit dan juga Mbak Lisa yang cukup menarik adalah ketika kita tahu.

Seorang siswi ya yang lompat begitu.
Yang diduga ini karena perundungan.
Nah, mungkin nanti kita akan banyak bahas juga soal perundungan ini.
Sebetulnya efeknya seperti apa?
Dan apa sih yang terjadi ketika kemudian manusia ingin memutuskan untuk bunuh diri, Mbak Alisa?
Tapi kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali saat lagi.